Dan selanjutnya calon gubernur DKI Jakarta dari koalisi Partai Gerindra dan PKS yakni Anies Baswedan.
Agendanya adalah hari ini menggelar kampanye dengan mengunjungi warga Rawabadak Selatan Koja, Jakarta Utara.
Dalam dialog dengan warga, Anies berjanji akan mengembangkan kemampuan warga untuk berwirausaha.
Selain itu warga juga akan diberi bantuan untuk modal usaha.
Terkait dengan Kartu Jakarta Pintar, Anies menjanjikan fasilitas itu juga bisa digunakan untuk pendidikan non-formal.
Seperti kelompok belajar atau kejar paket A, B, dan C.